Nih. Dapat dari mana nih? Mainan, mainan. Wah, kita ngerampok. Iya, apalagi Udah, ikut. Astagfirullahaladzim. Yuk, sini. Ya, jangan tembak, jangan tembak, jangan tembak. Duit, duit, duit. Nggak ada duit saya, nggak ada nih.
Ya udah, begini, ada problem yang sangat serius. Very serious, baby. Nggak bisa dipandang setengah.
Mata. Serius? Gigi atau Dewa? Atau Pinkan Mambo? Aku nggak ada problem sama Gigi. Maksudnya grup. Oh, udah nggak usah.
Dibahas. Ah, iya, begini. Tadi malam Mami dan Papi ajak aku untuk ikut bicara dengan mereka dan mereka.
Mengajukan beberapa persyaratan untuk memperlancar hubungan kita. Tapi Mami udah bisa ngomong. Aduh. Kamu
Siap nggak? Jantung kamu siap? Oke. Jadi, tadi malam Papi ngomong.
Saya nggak mau ketemu kamu sebelum bawa 100 juta. Oke, bapak lo nongol. Itu kata papi. Gimana ya?
1 juta? Belum. Mami juga ada yang disampaikan ke aku. Kamu siap? Nah, tadi malam Mami ngomong, Saya.
Tidak mau ketemu kamu sebelum kamu bawa 50 juta. Aduh.
Mak bapak lo kayak bisnis properti aja deh. Gue heran, masih aja ada orang tua model kayak begitu. Resek banget.
Padahal si Anya tuh dicinta mati sama gue. Iya ya, orang tuanya gokil kali ya, jungkir balik ya.
Gokil tuh, otaknya gokil. Tapi belum tentu juga kagak suka aja sama lu kali, kere. Wah, lu
Sakit lo. Sama lo kayak bapaknya Anya. Duit aja yang ada di otak lo. Seharusnya lo ngasih saran, lo ngasih ide.
Bukan malah lo menghina gue lo. Oh, ada tarif.
Bos, satu saran. Satu saran itu gocap ceng.
Wah, lo kalau ntar mampus, lo mau bawa duit sih lo ya.
Kain putih itu kan kapan lo duit semua lo.
Tinggal duit ada di kepala lo aja.
Sahabat sendiri lo mau bisnisin juga.
Biar ntar kalau gue udah jompo, gue nggak ada bini, nggak ada ngurus, nggak ada anak.
Ntar biar gue semper, gue stroke.
Lo tuh yang megangin gue.
Aduh, mendingan kagak deh.
Yaudah, gua ada ide.
Sebenarnya kita mau ngapain sih?
Tenang, Ji. Temen bisnis bokap gua itu sering lewat sini, Ji.
Kayak di film-film seru.
Apa-apaan nih?
Profesor dari mana nih?
udah saya ikut
Udah, ikut. Yuk, sini. Ya, jangan tembak.
Jangan tembak, jangan tembak.
Nggak ada duit saya, nggak ada nih.
Ada, ayo. Aduh, jangan ambil duit.
Aduh, gimana sih?
jangan dihabisin dong

Deh, janji deh. Tinggal kasih alamat.
tinggal kasih alamat aja ji
Ji.
Wah, banyak nih, Ji.
Jadi juga gue.
Kawin sama Anya.
Gue cuma butuh 150 juta aja.
Lebih, lebih ini mah, Ji, lebih.
Tuh sekarung, Ji.
Ini kan bukan hak kita, Pong.
Gue ngapain bela-belain demi Anya gue.
Ini bukan duit gue.
Ini bukan hak.
Kalau gue mulai sesuatu pakai duit haram,
gue nggak mau
Kayaknya harus dibalikin deh.
Lu yakin dia pasti lewat sini lagi?
Udah, dia pasti lewat sini.
Kalau dilapor polisi gimana?
Ah, udah gak bakalan.
Makanya buru-buru cegat.
Kan, bener kan?
Kita mau balikin.
Duit kok masih galak aja sih lo.
Gue kan udah dirampok.
Masa dua kali sih dirampok?
Diam, diam, Pak.
Diam, tenang aja, jangan panik.
Orang ini kebalik juga kok.
Kagak bakal mungkin nembak.
Lama amat sih, Ji.
Taruh, taruh lagi.
Ini kalau ini memang bukan hak kita berdua.
Cepet taruh, taruh.
Kenapa? Yaudah deh sekarang begini deh.
Kalau Bapak nggak terima dibagiin, saya minta sarang.
Maaf, maaf.
bukan duit gitu ya
ini kalau ini halal pak ya
Makanannya halal.
Sampai segitunya kamu, baby.
Ya begitu deh sayang.
Mau nggak mau.
Tapi itu idenya si Ipong kok.
Bukan ide aku.
Sebenarnya aku ngejalaninnya berat, sayang.
Tapi apa boleh buat.
Itu bukan aku banget gitu loh.
Dan aku ngerasa aku ngejalanin itu semua demi kamu, Anya.
Aku bukan tipe seperti itu, apalagi ngerampok, sayang.
Tapi kamu ngerampoknya uang haram kan ya?
Karena kan kasihan kalau uang halal kan berarti orang-orang itu kan sudah berusaha keras untuk mendapatkannya, baby.
Ya, uang koruptor aja.
Bicara sama siapa lagi kamu?
Jangan coba-coba deketin anak saya.
Lo kandangnya.
Gak pernah urusan percintaan gue berjalan dengan lancar.
Ji, perasaan Romeo and Juliet kagak seribet ini.
Romeo and Juliet dia mampusnya berdua.
Nah, kalau gue bisa mampus duluan.
Sebagai teman yang baik, Ji.
Lu mampus duluan.
Kalau perlu gue yang nguburin.
Penghabisan lu gue tarik lo ke dalam kubur lo.
Seharusnya lo mikir ngasih ide buat gue.
Ini ide lo kan salah ngerampok.
Tenang, tenang, tenang.
Gue disuruh nggak bener.
Gua kan anak pengajian, masa disuruh ngerampok?
Anaknya siapa?

Itu Pak orangnya, Pak.
Aduh. Ah, sini. Dari
Berhenti berhenti nangis. Udah. Mak. Mak, anak mak. Anak siapa?
Ponakan lo, Pong. Pantesan dari tadi di jalanan nangis mulu.
Iya, kan kayak di film-film gitu. Kita ambil anak orang, terus kita minta tebusan, minta duit.
Masya Allah, Ji, Ji. Lu tuh dari kecil gue didik agama yang bener.
Kenapa lu jadi begini? Gue nggak mau tahu, pulangin nih anak sekarang juga.
Ya Allah, Bunda, bukan aku yang menculiknya.